Dan untuk memperbarui informasi terkait ibadah haji tahun 2020.
Kita langsung terhubung dengan anchor CNN Indonesia,
Alfian Raharjo yang saat ini berada di Mekah, Arab Saudi.
Selamat pagi waktu Arab Saudi, Alfian.
Alfian, bagaimana kondisi terkini di sana?
Terutama ini jelang ibadah sholat Jumat ya.
Yang sebentar lagi akan dilaksanakan mungkin.
Ya baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang waktu Jakarta dan selamat pagi waktu Mekah.
Memang saat ini meskipun jam masih menunjukkan 9 lebih 25 waktu Mekah, Arab Saudi.
Namun ribuan jamaah sudah mulai bergerak begitu dari tempat penginapan.
Untuk menuju ke Masjidil Haram untuk melaksanakan sholat Jumat begitu.
Karena biasanya nanti sekitar pukul 11 sejumlah gate atau sejumlah pintu sudah mulai ditutup.
Jadi jamaah sudah tidak bisa lagi masuk ke kawasan Masjidil Haram.
Dan hanya bisa melaksanakan sholat Jumat di sekitar pelataran luar Masjidil Haram saja.
Tentu saja kalau kita melaksanakan sholat di sekitar pelataran atau pelataran luar Masjidil Haram,
Ini cuaca panas masih saja mengganggu begitu ya.
Dan jadi agak sedikit mengganggu konsentrasi kita.
Meskipun sebenarnya diperbolehkan untuk sholat di sekitar pelataran luar Masjidil Haram.
Tapi banyak jamaah lebih memilih untuk berangkat lebih awal.
Seperti saat ini tadi pergerakan sudah dimulai sejak pukul 8.30 pagi.
Pada pukul 8.30 mereka sudah bergerak masuk ke dalam Masjidil Haram.
Menunggu waktu sholat Jumat.
Meskipun masih ada juga jamaah yang melakukan ritual ibadah lainnya.
Misalnya melakukan umroh sunnah dan juga baru saja ada yang semalam tiba dari tanah air.
Kemudian mereka langsung melakukan umroh wajib dan sebagainya.
Karena bagi jemaah Indonesia, terutama jemaah calon haji Indonesia adalah haji tamatu.
Di mana nantinya ketika jemaah haji ini sudah tiba terlebih dahulu di Masjidil Haram di
mereka harus melaksanakannya
Mereka harus melaksanakan umroh terlebih dahulu.
Baru kemudian melanjutkan dengan ibadah haji selanjutnya.
Dan cuaca panas sepertinya memang tidak menghalangi para calon jemaah calon haji.
Dari seluruh dunia ini untuk bergerak menuju Masjidil Haram untuk melaksanakan sholat Jumat.
Dan meskipun sebenarnya di sekitar lokasi Masjidil Haram ini.
Di sejumlah penginapan-penginapan atau hotel-hotel ini juga menyediakan masjid yang terkoneksi langsung.
Pemandangannya bisa langsung melihat Masjidil Haram.
Tapi tampaknya jemaah calon haji ini lebih memilih untuk sholat di sekitar Masjidil Haram.
Di dalam Masjidil Haram.
Demi merasakan atmosfer dan juga aura yang mungkin berbeda.
Kalau kita melaksanakan sholat Jumat di dalam Masjidil Haram.
Ataupun mungkin juga di sekitar penginapan yang ada di sekitar Masjidil Haram.
Meskipun secara ini diperbolehkan ya.
Karena bagaimanapun juga imam tetap ada dan.
Kemudian imam tetap berada di Masjidil Haram.
Kemudian sejumlah jamaah yang ada di sekitar penginapan.
Masjid-masjid, penginapan-penginapan ini.
Menghadap ke arah kiblat dan mendengarkan khotbah.
Dan juga tetap melaksanakan sholat Jumat.
Dipimpin oleh imam yang berada di kawasan Masjidil Haram.
Ya, tentu jemaah dari seluruh dunia ini.
Saat ini seperti yang tadi Alfian sampaikan,
Sudah kemudian menuju ke arah Masjidil Haram.
Hingga nanti dilaksanakan ibadah sholat Jumat yang akan berlangsung di sana.
Begitu pula Alfian.
Saya persilahkan untuk kembali.
Ini jelang ibadah sholat Jumat yang ada di sana.
Dan terima kasih banyak atas laporan Anda.
Anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo.
Melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.